Semua Abang Darwin lakuin hanya buat kamu, Ayah.
Eh, men, lo waduh parah banget ya.
Gue pikir otak lo ini yang gilanya masih sedikit ada waras.
Yaudah, aku balik dulu ya.
Mulai sekarang, aku memang harus bisa melupakan Raka.
Karena Raka memang sangat mencintai Nontalita.
Dan mulai sekarang aku dan Raka memang hanya akan jadi sahabat untuk selamanya.
Seperti yang Raka bilang tadi di kampus.
Sebentar lagi kita bakal ketemu.
Di hari yang cerah ini.
Lo suasana hatinya bisa lebih cerah.
Nggak sedih kayak kemarin.
Lebih ceria gitu, lebih tersenyum.
Gua pasti akan ingat-ingat.
Waktu lo nyender di bahu gue.
Lo meluk gue.
Masuk, masuk, masuk. Pagi, Bos.
Agung, kenapa, kenapa, kenapa? Ada apa, ada apa?
Nggak ada kamar yang lebih berantakan kayak kamar bos begini, Bos.
Gung, gua nyari.
Kok nggak ada sih?
Beli yang banyak lah.
beli yang banyak lah ya
lo beli apa sih
Gue kalau pakai jaket-jaket begini nih yang mahal-mahal.

Lo mau ngapain jaket gua?
Ya mau di laundry lah, Bos.
Bos mau nyuci sendiri.
Yang lain boleh cuci.
Tapi kalau yang ini.
Gile bener lu.
Ini ada.
Kenangan.
Kenangan cinta gua di sini.
Nanya dulu sama gua.
Gue makin gak jelas deh.
Ngeliat tindak tanduk Boy.
wansan aja bapak sama ibu
Pantesan aja bapak sama ibu.

Bilang bos masuk aliran sesat lah.
Banget ah.
Lama banget.
Di sini mau dicuci, hilang dong.
Oke, mumpung orangnya belum datang,
Gue pingin lo semua, lo temen gue bukan?
Lo baca. Ini apa? Darwin oke banget. Woi, kenapa lo? Mau bilang ketawa dewan setan lo?
Aneh-aneh aja.
Lo berdua tenang.
Akhirnya yang tunggu-tunggu datang juga.
Ayah. 1, 2, 3.
Itu semua Abang Darwin lakuin hanya buat kamu, Ayah.
Eh, men, lo waduh parah banget ya.
Gue pikir otak lo ini yang gilanya masih sedikit.
Kalau lu mau ngerayu ayah.
Eh, tukang ojek, tukang ojek.
Muka kayak knalpot, jangan banyak bacot lo.
Lo mending cari penumpang sana.
Ayah, ini semua Bang Darim lakuin hanya untuk
Ayah seorang supaya ayah tahu betapa berkilaunya cinta Bang Darwin untuk ayah.
Berkilau. Eh, lo emang otak lo satu sendok makan ya, bener.
Banget sih lo.
Sehari semalam Abang Darwin nggak tidur karena Abang harus buka foto-foto koleksi Abang Darwin yang paling ganteng.
Dan ayah, ini semua boleh kamu bawa pulang.
Kamu pajang di kamar kamu, Ayah.
Tapi nanti kalau dibawa pulang terus dilihat sama nyonya bisa dikiloin sama nyonya.
Kalau dikiloin masih lumayan.
Tapi kalau dipasang di poster film horor gitu kan, Dendam Genderuwo misalnya, gimana?
Lo, ah, nggak usah banyak bacot deh lo.
Eh, gue mah gak level ngiri-ngiri begini doang.
Bisa aja lo ngeles kayak bajai.
Bilangnya lo gak mampu berbuat kayak gua.
gue nyerah gue nyerah

Gue ikut, gue ikut. Gue malu ada teman kayak dia. Ikutlah. Lu bantu.
Balik dulu ya, Mas.
Maksudnya saya ke sana dulu.
Aku duluan ya.
Ntar gue jemput ya.
Makasih ya, Satria.
Mari.
tidak tidak tidak satria
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Gua kalah lagi, kalah lagi.
Sama tukang ojek itu.
Padahal gue.

Foto paling ganteng gua.
Nih, aku udah beliin makanan buat kamu.
Andre, kamu dari mana aja sih?
Ya beliin makan siang buat kamu.
Loh, kamu kok belinya cuma satu?
Soalnya aku tadi udah makan di.
Udah makan duluan di sana.
Jadi aku beliin buat kamu.
Aku cuma beli satu.
Kalau aku beli dua porsi,
Jadi aku beli satu porsi aja buat kamu.
Yaudah kalau gitu.
Makanan ini buat kamu aja.
Kamu yang makan ya.
Nggak usah, ini buat kamu aja, ya.
Enggak, udah. Ini buat kamu aja.
Aku cowok kok masih kuat ya.
Udah, kamu aja yang makan ya.
Ini buat kamu, oke?
Kita makannya berdua aja ya.
Oke? Ya kamu, kalau kamu nggak mau makan, aku juga nggak mau makan.
Kita makan berdua.
Yaudah, aku siapin dulu ya.
Nggak bisa begini terus.
Apalagi selama ini aku selalu aja pakai uang Anggrek.
Dan sekarang pasti sudah mulai kekurangan.

aku harus usaha cari uang sekarang juga
aku harus usaha cari uang sekarang juga
Tunggu sebentar lagi.
Aku pengen lihat hasilnya.
Coba aku lihat.
Wah, lukisan kamu bagus banget, Win.
Lukisannya kayak hidup gitu.
Win, kalau lukisan kamu sebagus ini, kita bisa dapat nafkah dari lukisan kamu ini.